Dana repatriasi yang merupakan bagian dalam program pengampunan pajak atau tax amnesty.
Bisa diinvestasikan untuk 6 instrumen investasi.
Dan salah satunya adalah surat berharga negara.
Kami memiliki informasi lebih lengkap untuk Anda.
Pemerintah kini getol mensosialisasikan kebijakan tax amnesty atau pengampunan pajak.
Niat pemerintah menarik kembali dana orang-orang kaya Indonesia di luar negeri.
Dibuktikan dengan menyiapkan 18 bank penampung dana.
Termasuk menyiapkan 6 instrumen investasi.
Kedua hal ini diatur dalam pasal 6 ayat 2 Peraturan Menteri Keuangan Nomor 119 PMK 08 Tahun 2016.
PMK itu adalah peraturan mengenai tata cara pengalihan harta wajib pajak ke dalam wilayah NKRI.
Dan penempatan pada instrumen investasi di pasar keuangan dalam rangka pengampunan pajak.
Instrumen investasi tersebut antara lain surat berharga negara, obligasi BUMN,
Obligasi pembiayaan pemerintah, investasi keuangan Bank Persepsi.
Obligasi perusahaan swasta, investasi infrastruktur,
Investasi sektor riil, dan investasi lain sesuai undang-undang.
Dampak kebijakan pengampunan pajak ini juga dapat terasa dengan adanya pergerakan positif di pasar saham Indonesia.
Kalau dari indeks harga saham gabungan saja.
Itu yang awalnya belum mencapai.
Angka 5.000, sekarang sudah mencapai lebih dari 5.000.
Kemudian juga untuk nilai perdagangan, value-nya.
Kalau rata-rata biasanya ada sekitar 5 sampai 6 triliun.
Saat ini sudah sempat mencapai angka 11 triliun juga.
Sementara itu, konsultan keuangan sekaligus dosen ilmu ekonomi Universitas Kristen Petra Surabaya,
Menduga target dana repatriasi yang masuk ke Indonesia tidak akan sesuai.
Sebab wajib pajak yang memanfaatkan.
Pengampunan pajak justru pengusaha menengah dan kecil di dalam negeri.
Yang mau dicapai itu sebenarnya kan mereka yang sudah mengeruk penghasilan.
Yang sudah menikmati hasil di Indonesia, tapi tidak memberikan kembali ke Indonesia.
Itu kan harapannya.
Yang lapisan yang akan memanfaatkan ini justru mereka yang sektornya produktif real.
Apalagi dalam program tax amnesty,
Besaran denda yang ditetapkan pemerintah.
Tergolong rendah.
Yakni 2%.
Pemerintah menetapkan besaran denda ringan.
Agar banyak pengusaha yang menyimpan dananya di luar negeri ikut program pengampunan pajak.